Pelantikan pengurus sekretariat bersama antara Partai Gerindra, Partai Keadilan Sejahtera, dan Partai Amanat Nasional.
Ternyata menimbulkan masalah.
PAN memprotes partainya diikutkan ke sekber atau sekretariat bersama.
Sedangkan PKS tidak merestui kepengurusan yang terbentuk.
Saat Sekber dirundung masalah, di kubu lain Ketua Umum Golkar menyebut.
Ada dua partai yang akan merapat ke koalisi Jokowi.
Pengumuman soal pelantikan kepengurusan tingkat pusat Sekretariat Bersama atau Sekber.
Yang disampaikan anggota Badan Komunikasi DPP Gerindra Andre Rosiade Senin kemarin menuai polemik.
Dalam pengumuman itu, Ketua DPD Gerindra DKI M. Taufik didapuk jadi Ketua Umum Sekber.
Sedangkan politikus PKS M. Idrus menjabat sebagai sekjen.
Dikutip dari laman detik.com, Wasekjen PAN Faldo Maldini memprotes pernyataan Andre Rosiade.
Mereka menyebut PAN belum mengambil sikap resmi untuk bergabung ke partai mana pun.
Andre mengatakan Sekjen PAN Edi Suparno sudah mengetahui soal kepengurusan sekber tersebut.
Namun Edi justru merasa kaget PAN dimasukkan ke dalam sekber.
Edi menegaskan PAN belum mengambil sikap terkait koalisi Pilpres 2019.
Senada dengan Partai Amanat Nasional, Partai Keadilan Sejahtera mempertanyakan pembentukan pengurus Sekber.
Menurut Direktur Pencapresan Tim Pemenangan Pemilu Pusat PKS,
Suhud Alynudin kepada detik.com, kepengurusan Sekber yang dipimpin oleh M. Taufik bukan susunan pengurus Sekber resmi koalisi.
Di tengah protes dari dua partai terhadap sekretariat bersama,
Ketua Umum Golkar Erlangga Hartarto menyebut ada satu atau dua partai lagi.
Yang mungkin bakal merapat ke koalisi pendukung Presiden Jokowi untuk Pilpres 2019.
Dengan yang ada sekarang sebetulnya relatif sudah terbentuk strukturnya.
Jadi tinggal mungkin tambah satu dua partai lagi.
Airlangga tidak memerinci.
Parpol mana saja yang akan merapat.
Ia hanya menjelaskan komunikasi antar parpol masih dinamis menjelang Pilpres mendatang.
Namanya koalisi itu sifatnya dinamis.
Jadi sedangkan koalisi itu kan nanti akan bermuara kepada pilpres yang jadwalnya pada bulan Agustus.
Dengan demikian dinamis apa yang berkembang itu sesuatu hal yang biasa saja.
Dan antar partai masih saling berkomunikasi secara lancar.

Ada yang perlu dikhawatirkan.
Sebelumnya, Gerindra dan PKS meresmikan sekretariat bersama atau Sekber untuk merumuskan langkah bersama termasuk komunikasi politik dengan partai-partai lainnya dalam menghadapi Pilpres mendatang.
Dalam peresmian Sekber yang diadakan April lalu, hadir juga Wakil Ketua Umum PAN.
Hanafi Rais. Apa sebenarnya?
Yang menjadi kendala komunikasi politik antara PAN, Gerindra, dan PKS sehingga rencana ketiga partai tersebut untuk berkoalisi menantang petahana terkesan maju mundur.
Kami membahasnya malam hari ini dengan Edi Suparno, Sekjen dari Partai Amanat Nasional.
Pak Edi, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Bung Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani atau LIMA. Selamat malam, Bung Rey.
selamat malam bung rey
Dan kemudian ada Ferry Juliantono, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra. Selamat malam.
Terima kasih sudah.
Ini kalau kita lihat berasal dari apa ya Mas, saling berpolemik ya, adu argumen, bukan adu argumen, saling membalas argumen begitu ya.
Sekber ini bagaimana sebenarnya sih, sudah mendapat restu tiga partai ini sepakat ataukah masih abu-abu tapi sama Gerindra intinya sepakat lah begitu, atau bagaimana sebenarnya?
Kalau proses pendirian sekretariat bersama yang ada di Jalan Taman Amir Hamzah tersebut kan sebenarnya sudah dalam beberapa bulan yang lalu kita resmikan. Pak Prabowo Subianto sendiri hadir.
Pak Sandiaga Uno juga hadir, beberapa elemen elemen dari partai politik juga hadir, termasuk juga Mas Hanafi Rais juga waktu itu hadir.
Dari PAN ya berarti.
Tetapi kemudian.
PKS hadir nggak? Ada yang hadir nggak PKS?
Tapi sekretariat bersama itu jadi kita namakan tempat itu sekretariat bersama. Pada saat mulai diresmikan sampai dengan prosesnya memang hanya ada sementara Partai Gerindra dan PKS.
Gerindra dan PKS saja.
Di plangnya pun juga seperti itu.
Tetapi sejalan dengan perkembangan komunikasi yang terjadi di antara partai partai politik sebenarnya termasuk dengan Partai Amanat Nasional.
Partai Gerindra dan PKS semangatnya sebenarnya sudah relatif bisa dikatakan sama.
Semangat membentuk koalisi.
Semangat ya kurang lebih pokoknya bukan mendukung yang sekarang lagi berkuasa lah kira-kira gitu.
Pokoknya nggak ke petahana begitu ya?
Itu sudah sepakat itu ya?
Nanti bisa disampaikan Mas Edi.
Nah, kemarin masalahnya kemudian adalah ketika ada pernyataan pada saat sekber ini di.
Kemudian ada pernyataan bahwa PAN juga menjadi bagian.
Nah, itu disanggah atau kemudian ditanggapi oleh teman-teman dari Partai Amanat Nasional.
Nah, menurut saya sih sebenarnya yang terjadi bukan hanya kesalahpahaman bahwa sebaiknya memang formalitas sekretariat bersama Gerindra, PKS, dan PAN harus menunggu terlebih dahulu.
Proses yang ada di internal Partai Amanat Nasional.
Karena setahu kami juga Partai Amanat Nasional kan punya mekanisme sendiri.
Nanti ada Rapimnas kalau nggak salah Mas Edi.
Jadi setelah itu mungkin baru secara formal sekretaris bersama atau koalisi resmi.
Bukankah itu yang sering dikritik oleh pihak luar misalnya?
Buat apa kalau koalisi belum terbentuk kok sudah ada sekretariat bersama waktu itu?
Itu sih sebenarnya sekretariat bersama ini adalah inisiatif dari relawan.
Bukan formal partai masing-masing.
Jadi relawan karena kemudian dengan posko atau sekretariat bersama ini akan memudahkan proses kegiatan-kegiatan yang berkaitan dengan persiapan pelaksanaan pemilihan presiden. Gitu.
Dan pada saat itu ketika Pak Prabowo Subianto hadir juga dalam rangka untuk memenuhi undangan di situ.
Jadi seperti itu, Mas.
Edi, jadi waktu di pembentukan sekretariat bersama PAN hadir.
Itu dalam rangka untuk apa kemudian?
Tidak menyadari kalau ini kemudian seperti ajakan berkoalisi kah?
Saya justru mendengar masukan terkait pendirian dan peresmian Sekber itu dari teman-teman media.
Dan dari teman teman media menyampaikan bahwa ada PAN juga di situ karena logo PAN tercantum di dalam sekber itu.
Saya menghubungi Mas Sandiaga Uno.
Ketika itu saya sampaikan, mohon maaf karena saya masih di luar kota, saya belum bisa hadir.
Nah, tetapi diralat oleh
Mas Sandi bahwa enggak, PAN itu diundang, bukan menjadi bagian dari sekber.
Sehingga itu saya pikir konsisten dengan pandangan kami juga ketika itu.
Diundang untuk cuma datang saja.
Datang sebagai tamu. Sebagai tamu undangan.
Tentu karena waktu itu kami diundang ya kami hadiri.
Dan kebetulan karena Pak Zulkifli Hasan dan saya sedang ada di luar kota.
Diwakilkan oleh Mas Hanafi Rais.
Nah, tetapi dalam perkembangan selanjutnya beberapa kegiatan yang ada di Sekber itu.
Dihadiri oleh teman-teman dari PAN, misalkan saja ada diskusi ekonomi yang dilakukan.
Nah, yang menjadi pembicara adalah Mas Derajat Wibowo.
Salah seorang anggota Dewan Kehormatan kita.
Jadi kita kalau diundang pasti kita datang. Gitu.
Jadi sejauh ini diundangnya sebagai tamu dan pembicara saja.
Sebagai tamu ya.
Itu berapa sekber antara Gerindra dan PKS? Memang PAN mengetahui itu?
Sejauh ini yang kami ketahui demikian ya.
Tetapi bagi kami itu tidak penting.
Yang penting adalah kegiatan yang ada di sana.
Jika itu bermanfaat ya, bermanfaat bagi kita.
Bermanfaat bagi masyarakat yang hadir pada saat kita melaksanakan kegiatan.
Tentu kita akan.
Tapi kan menjadi penting ketika nama PAN ikut dicantumkan dalam sekber itu.
Karena sering hadir di acara-acara yang digelar oleh sekber itu kan.
Oh ya, kalau itu sih mungkin ya saya bisa mengakhiri polemik yang ada dalam beberapa hari ini ya.
Bahwa PAN sampai saat ini belum bergabung ke Sekber.
Karena Rakernas kami tahun 2017 telah memandatkan Pak Zulkifli Hasan untuk maju di Pilpres.
Nah, kalau ada perubahan terkait posisi itu tentu akan kami evaluasi dalam Rakernas 2018 yang akan datang.
Tapi bahwa semangatnya sama tidak mendukung petahana benar?
Kita begini, dengan Pak Prabowo.
Ini kan kata Pak Ferry tadi kan.
Dengan Pak Prabowo ini kita punya hubungan emosi yang panjang.
Karena tahun 2014 kita bekerja sama dengan Pak Prabowo.
Mengusung Pak Prabowo dengan Pak Hatta Rajasa.
Jadi hubungan itu yang begitu panjang, positif sudah terjalin, itu tidak bisa kita nafikan begitu saja.
Oleh karena itu ya ke depannya.
Kalaupun ada kerjasama yang lebih konkret lagi.
Ya tentu salah satu pertimbangan kami adalah bekerjasama dengan Pak Prabowo.
Dengan tidak kemudian menyampingkan kandidat kandidat yang lain juga.
Kalau mengundang itu kan pasti punya persamaan apa namanya nuansa, punya persamaan semangat.
Seperti yang dikatakan Bang Ferry tadi.
Bahwa diundang punya semangat yang sama, tidak mendukung petahana.
Sekarang itu benar tidak?
Makanya saya tanyakan dulu dari pernyataan Bang Ferry ini tadi.
Saya harus jawab clear dulu ini.
Kalau menjawab itu.
Saya mendahului proses Rakernas.
Jadi biarkan proses itu berjalan.
Nanti pada saat kita putuskan.
Nah, nanti saya akan sampaikan ke teman-teman ya. Gitu.
Tapi belum tentu benar dong Bang Ferry kalau Bang Ferry tadi bilang semangatnya.
Pertama gini harus dipisahkan.
Sekber yang inisiatifnya dilakukan oleh teman teman relawan yang kemarin ada di Jalan Taman Amir Hamzah tersebut.
Dengan proses resmi formal koalisi antar partai politik.
Termasuk penentuan calon wakil presiden.
Presiden dan calon wakil presiden.
Presidennya dan koalisi partai di antara partai politiknya.
Nah, ketika itu nanti diputuskan, prosesnya diselesaikan.
Kan tentu akan dibentuk tim pemenangan resmi.
Bersama dengan partai politik tersebut.
Dan termasuk juga nanti proses proses selanjutnya termasuk sekretariat resmi dan lain sebagainya.
Jadi proses itu memang sedang berjalan.
Nah, jangan kemudian kita menganggap bahwa sekber yang ada di Jalan Taman Amir Hamzah itu merupakan sekber resmi.
Karena prosesnya kan memang belum selesai.
Tapi kan petinggi petinggi Gerindra, elit elit Gerindra seperti Bang Andre Rosiade kan begitu gencar juga mengatakan.
Saya pun juga sebenarnya udah beberapa kali kegiatan di sekber tersebut.
Dan menurut saya sih nggak ada masalah dengan itu.
Ini yang mengatakan bahwa misalnya dari apa namanya sekjen ya.
Faldo Maldini.
Itu yang menurut saya kesalahpahaman itu yang harus diluruskan.
Oke, itu kesalahpahaman ya berarti ya.
Ini kan sekarang kita luruskan bahwa sebenarnya proses yang terjadi di sekber di Jalan Taman Amir Hamzah tersebut adalah sekber inisiatif dari relawan-relawan.
Partai-partai juga mendukung ada di situ.
Tetapi sifatnya masih terbatas karena masih ada proses lain yang lebih formal yang dilakukan oleh partai partai secara resmi.
Jadi kalau kemudian nanti ada pernyataan cantumkan PAN mungkin saking semangat.
Saking semangat, saking merasa sudah punya semangat.
Yang sama. Jadi mungkin itu juga dipertimbangkan juga. Semangat yang sama.
Tapi nggak bisa disebut sebagai tidak mendukung petahana, belum tentu.
Ya, tapi kira-kira saya berpendapat semangatnya ini udah relatif bisa dikatakan sama semangatnya ya.
Pernah ada yang mengatakan secara konkret tidak akan mendukung petahana sebelumnya?
Ini perasaan politik.
Oh, perasaan politik, oke.
Bang Rey, bagaimana Anda melihat soal ketika di tengah-tengah ini ya, secara umum kita lihat tengah-tengah ini pendukung.
Dari penantang ya, dari petahana ini sudah sebenarnya sudah agak mulai kelihatan.
Tapi kok nggak terjalin jalin juga ini koalisi yang secara permanen atau secara formal gitu ya terjalin.
Malah yang ada maju mundur, maju mundur, gabung, diklaim nggak mau diklaim gitu.
Kalau PAN memang menurut saya belum sepenuhnya menyatakan ikut terlibat di sini ya.
Itu agak beda dengan PKS dengan Gerindra yang sepertinya memang sudah seirama gitu.
Jadi kalau PAN ini sejauh ini kelihatan tetap menjaga jarak.
Baik ke kubunya Pak Jokowi.
baik ke kubunya pak joko widodo
Apa pun kepada Pak Prabowo.
Sekalipun di segmen paling tingginya, yaitu dalam hal ini Pak Amin Rais.
Kelihatan punya kecenderungan yang sangat kuat untuk bergabung di apa namanya.
Jadi sebetulnya ini kan ada dua ya.
Pertama adalah bergabung koalisi partai dan menyetujui rencana semula di mana Pak Prabowo sebagai calon presiden dan sebagainya gitu ya.
Atau ya PAN sebetulnya lagi memikirkan tetap bergabung dengan partai tapi bisa saja dengan komposisi yang berubah.
Berbeda macam-macam gitu kira-kira.
Nah, inilah yang membuat kelihatan mengapa pan seperti tetap menjaga jarak.
Meskipun ya kalau kita buat persentasenya mungkin 60 ke kubunya Pak Prabowo ya.
Mungkin bisa ke PD, ya bisa ke kubunya Pak Jokowi kira-kira.
Oh, terbagi 40-nya itu.
Tetap kan masih ada rencana untuk membuat poros baru.
Meskipun ya kita mengatakan itu agak sulit, tetapi kan tetap digaungkan akan ada.
sampai sekarang kira kira masih bergulir dinamika itu
Saya pikir.
Kalau saya bacaan saya sebetulnya hanya ada dua kandidat gitu ya.
Nah, jadi satu segi ada Pak Jokowi atau dan penantang Pak Jokowi.
Nah, penantang Jokowi, Pak Jokowi ini bisa siapa saja.
Bisa saja Pak Prabowo atau mungkin bukan nama Pak Prabowo, tapi partainya kira kira yang tiga atau empat partai politik ini.
Sehingga dalam dugaan saya, bacaan saya, tidak akan ada poros baru.
Yang ada adalah penantang Pak Jokowi yang bisa orang lama, tapi bisa juga orang baru dengan kubu yang hampir sama gitu.
Nah, yang kedua.
Kalau membaca peta ini sebetulnya saya justru ingin mau bertanya ke Bung Edi ya.
Keberatan PAN-nya di mana?
Kan kalau misalnya kita mendengar tadi penjelasan Bung Ferry.
Beliau mengatakan ini kan sebetulnya bukan tim resmi.
Ini hanya tim relawan yang digabungkan begitu saja, begitu kira kira itu.
Dan sering hadir.
Dan sering hadir dan kemudian mereka mengatakan bahwa ini adalah apa namanya ya tim bersama di mana atau sekber bersama di mana ada apa namanya nama PAN di dalamnya gitu.
Nah, kalau PAN sejak dari awal menyadari bahwa komposisi ini bukan sesuatu yang resmi.
Kan reaksi PAN juga mestinya tidak terlalu negatif sekali kan.
Bisa saja PAN mengatakan bahwa ah nggak apa apa namanya dicantumkan.
Itu kan bukan resmi-resmian. Kan.
Masih relawan saja.
Masih relawan saja.
Nanti mungkin ada kubu yang lain mengatakan pan ikut dengan kubu kami, misalnya seperti yang diungkapkan oleh ketua umum Golkar sekarang.
Misalnya bisa bisa mengarah ke PAN macam macam.
Dua partai yang akan bergabung.
Sangat terbuka kemungkinannya gitu.
Artinya di satu segi PAN tetap menjaga hubungan baik dengan kubunya Pak Prabowo kira-kira. Pada saat yang bersamaan tentu saja mereka tetap.
Jadi maksudnya keberatannya dari mananya gitu ya Pak Edi.
Kalau penjelasannya, kalau penjelasan Bung Ferry itu tadi kan ini kan sekber informal kan.
Informal ya Bang Ferry ya?
Yang formal kan nanti setelah keputusan koalisi resmi dilakukan oleh di antara partai politik yang berkoalisi.
Jadi ini sekber relawan maksudnya ini?
Ya, tapi kemudian kita juga harus memandang bahwa inisiatif melakukan atau mengembangkan sekber ini ya dalam rangka untuk mempersiapkan lebih dini.
Atau mungkin kalau saya baca begini.
Apakah keberatan PAN itu pada memang pernyataan ada sekber bersama di mana PAN itu di dalam.
Itu kan sebagai apa namanya, PAN sebagai partai merasa itu nggak cocok.
Atau keberatannya lebih pada misalnya nggak dilibatkan dalam soal.
penyusunan struktur ada di dalam
di dalam segber itu
Dalam segmen ini.
Oke, nanti kita akan ulas lebih lanjut ya.
kita harus beritahu lebih dahulu
Pak Edi sudah siap jawab.
Prime News akan segera kembali dengan mendengarkan jawaban dari Pak Edi.
Baik, langsung saja kita menuju ke Bang Edi ya untuk mendengarkan jawabannya.
Apa yang menjadi keberatan kalau memang sekber itu tidak formal?
Saya orangnya yang saya bertugas untuk mengelola partai.
Jadi dan saya orangnya sangat process driven.
Segala sesuatu itu ada proses formalnya menurut saya ya.
Untuk menuju suatu pekerjaan yang besar, kita harus menjalankan suatu proses formal.
Nah, proses formal itu belum ditempuh di internal kita.
Nah, kalau kita bergabung ke dalam sekber tersebut ya.

mereka kasar dengan segber tersebut
Ditempuh. Kedua, itu nanti akan lahir.
Hak dan kewajiban.
Nah, itu yang kita masih belum siap untuk melaksanakan itu.
Sampai dengan adanya keputusan kita.
Go atau tidak go.
Menjadi bagian atau tidak.
Daripada koalisi yang akan dibentuk.
Itu kan kalau formal ya kan kalau disebut tadi.
Itu sekbernya relawan dan lain sebagainya.
Ya, kami juga tidak ingin memberikan.
Kesan ya kalau itu.
Meskipun informal, tetapi kan bagaimanapun.
Juga telah terbentuk suatu persepsi.
Bahwa sudah terbangun.
Suatu kerjasama, suatu.
Cikal bakal koalisi yang kuat. Ya.
Sementara kami juga saat ini.
Dan ini saya rasa juga seluruh partai politik.
Melaksanakan hal yang sama, masih menjalin komunikasi.
Politik seluas-luasnya dengan.
Semua parpol dengan semua tokoh yang ada.
Yang berpeluang untuk maju di pilpres.
Kembali lagi, memang kita punya.
Kedekatan khusus dengan Pak Prabowo.
Tetapi kita tidak mau juga.
Membuat proses ini.
Menjadi terbatas karena kita tidak bisa.
Berkomunikasi dengan pihak-pihak yang lain.
Saya kira itu hal yang wajar.
Jadi memang masih ingin berkomunikasi.
Dengan pihak-pihak yang lain itu termasuk dengan petahana itu ya?
Dengan semua pihak. Saya tidak.
Tidak ada yang.
Diprioritaskan, tidak ada yang dinomorduakan.
Dan menurut saya ya.
Yang paling penting sekarang ini ya.
Sesuai dengan amanat kita.
Di Rakernas 2017 ya saat ini.
Kalau dilihat. Jadi yang dikhawatirkan tadi itu.
Kalau misalnya sudah mengiakan.
Satu tempat maka di situ ada.
Hak dan kewajiban tadi yang Anda sebut tadi.
Ya, hak dan kewajiban pasti akan timbul. Ya.
Di mana tentu kita nanti diwajibkan untuk.
Melaksanakan kegiatan-kegiatan bersama.
Ataupun punya kewajiban untuk.
Menyetorkan teman-teman menjadi bagian dari tim tersebut. Gitu.
Itu yang PAN belum siap dengan soal itu.
Bukan masalah belum siapnya, karena proses formal.
Belum ditempuh untuk itu.
Jadi saya Tapi kalau menurut saya Bung Edi ya.
Karena ini sifatnya informal kan sebetulnya.
Tidak memerlukan proses formal.
Ini kan anggap saja ada relawan.
Dari Gerindra, anggap lawan dari PKS.
Ada relawan dari PAN.
Yang relawan ini bisa orang struktur dari PAN.
Bisa juga orang yang.
Memiliki kedekatan dengan PAN.
Yang berinisiatif kemudian membentuk.
Satu sekretariat bersama dalam kerangka.
Mendukung upaya yang memang mereka.
Rata rata semuanya ini tidak memiliki.
Katakanlah ya pernyataan formal.
Dari partai masing masing.
Baik mungkin jadi yang dari genderanya.
Maupun dari PKS nya atau mungkin dari pan nya.
Nah, dalam konteks itu apakah itu.
Yang saya lihat apa keberatan PAN?
Kalau itu misalnya inisiatif.
Di luar organisasi PAN.
Dalam pengertian formal gitu maksud saya.
Dugaan Anda apa keberatan PAN kira-kira? Itu dia makanya. Apakah
Apakah memang masih
Ingin berada di posisi tengah yang bisa ditawar, bukan ditawar ya.
Saya melihatnya pada aspek itu memang.
Pada tingkat itu, kalau itu posisinya ya.
Nampaknya Bung Ferry yang memang.
kegeeran yang selalu ingin mengatakan.
Bahwa pan ini udah di sini.
Tapi benar, bukan. Kalau memang itu.
Relawan dan diundang adalah.
Relawan PAN, tentu relawan PAN kami.
Dibebaskan. Tetapi jika diundang itu.
Adalah struktur PAN yang merupakan bagian.
Dari misalkan saja pengurus harian PAN ya.
Tentu mereka akan.
Membutuhkan proses formal untuk diundang.
Untuk bergabung di sana. Nah, itu yang kami masih.
Belum bisa berikan. Kalau memang andai kata, tetapi.
Sampai saat itu juga belum ada.
Tapi kan yang diundang waktu itu kan memang Pak Edi.
Kemudian tidak bisa hadir, diwakilkan kepada.
Mas Hanafi begitu kan.
Itu berarti formal dong, Bang Ferry?
Sebenarnya. Formal sebagai undangan.
Formal sebagai undangan yang pada saat.
Pendirian Sekber ini. Ya, itu.
Formal sebagai undangan, tetapi.
Memang pada saat itu kita juga sudah memaklumi.
Bahwa sekretariat bersama ini.
Kemudian tidak mendahului.
Proses formal yang akan.
Dilakukan atau sedang dilakukan. Jadi.
Jadi tujuannya sekber ini apa sih?
Kalau kemudian informal sebenarnya, padahal formalnya belum.
Mendapatkan banyak masukan.
Pikiran tentang kegiatan.
Yang diharapkan di antara partai-partai.
Yang ya minimal.
Gerindra dengan PKS, syukur dengan PAN.
Jadi masukan masukan ini.
Formulasinya kemudian kita.
Buat dibahas di sekber.
Termasuk juga soal soal ekonomi di mana.
Salah satu narasumbernya juga.
Pendapatnya, masukannya, kemudian kita.
Buat itu supaya menjadi.
Buah pikiran-pikiran yang nanti.
Insya Allah bisa akan digunakan.
Apakah memang sengaja?
Karena kan kalau ada sekber gini walaupun itu informal.
Tapi kan namanya kan partainya.
Di situ kan bukan sekber relawan.
Itu kan ada nama partai Gerindra.
PKS, kemudian PAN.
Di situ diikutkan sebagai undangan.
walaupun seperti itu menurut saya sih memang ada
Perkembangan yang menarik ya, yang menurut saya ini agak.
Agak ditanggapi secara.
Salah kaprah oleh kita gitu.
Karena selama ini kan pengertian relawan.
Itu selalu berangkat dari orang yang.
Memang tidak berhubungan secara struktural dengan partai.
Jadi mereka orang di luar partai.
Tapi punya kecenderungan untuk milih si A.
Milih si B dan ikut partai tertentu.
Dan dia menyuarakan kepentingan itu.
Lalu dia membentuk jejaring gitu.
Dan sama sekali nggak punya korelasi.
Dengan partai, apalagi hubungan hubungan struktural gitu loh.
Itulah yang kita pahami selama ini.
Sebagai yang disebut dengan sebagai relawan. Tapi.
Pengertian relawan itu mendekati pilpres ini.
Nampaknya berubah. Hampir relawan-relawan.
Yang disebutkan itu punya jejaring.
Bahkan bagian dari partai politik tertentu.
Yang sebetulnya per definisi.
Sudah nggak tepat juga disebut sebagai relawan.
Bukan relawan sebenarnya itu ya.
Struktur partai, sekjen partai.
Dan sebagainya ya, tiba-tiba mengatakan.
Saya adalah relawan untuk partai.
Bagaimana dia bekerja melawan untuk partai anu?
Sementara di dalam struktur itu kira kira.
Nah, di situ ininya makanya.
Relevan juga pertanyaan itu dan di situ.
Juga saya bisa memahami.
Posisi Bung Edi yang agak kesulitan.
Sebab kalau ini disebut relawan misalnya.
Lah ini kan semuanya pengurus partai.
Anggota DPR.
Tapi nggak semua struktur partai. Tidak semua dari Tapi ada struktur partai.
Dan tempat itu juga.
Yang bukan berasal dari partai.
Dari Gerindra atau PKS atau dari PAN.
Jadi ya kita pergunakan.
Kita manfaatkan tempat itu.
Untuk kegiatan sekretariat bersama.
Jadi sebenarnya masalahnya sih sudah nggak ada.
Lagi tinggal kita harus punya kesabaran lah.
Untuk memberi waktu kepada.
Ini kita mencoba meluruskan klaimnya dari Gerindra yang.
Pan merasa menolak begitu kan.
Apa yang kemarin disampaikan.
Semacam keyakinan bahwa.
Pan itu bersama sama.
Dengan kita, tapi kemudian.
Kalau kemudian misalkan pernyataan Pak Edi.
Tadi sampaikan bahwa ada.
Satu mekanisme yang harus ditempuh secara formal.
Ya menurut saya ya.
Nanti pada saat udah resmi.
Udah selesai masalahnya.
Kelihatannya sama tapi sebenarnya agak beda ini ya.
Sama, jangan dibeda-bedain gitu loh.
bang rai tapi kalau anda melihat
Sekber ini hal yang menarik tidak sih?
Ketika mereka belum bersama.
Tapi ada sekber.
Sekbernya juga relawan.
Tujuannya untuk menjaring masukan masukan masyarakat.
Kenapa tidak sekbernya itu misalnya?
Atau ini kalau itu sekedar informal masukan masyarakat ya.
Ya, inilah beberapa kerancuan itu menurut
Pertama ini namanya sekber PKS dan Gerindra.
Tapi disebut relawan.
Kalau relawan itu menyebut Gerindra sama PKS kan.
Lazimnya kalau sekber itu.
Yang kalau dari relawan menunjuk kepada calon presidennya sendiri.
Makanya menurut saya ini adalah sekretariat bersama.
Jadi jangan kemudian dianggap ini sekber formal.
Hasil dari kesepakatan koalisi.
Saja kita menjawabnya bahwa.
Kita punya harapan, punya semangat.
Yang sama, mudah-mudahan.
Partai Amanat Nasional nanti bisa.
Secara formal ikut bersama-sama.
Berkoalisi dengan kita.
Punya calon presiden dan calon wakil presiden.
Pilihan kita bersama.
Kemudian nanti sekber ini.
Nah, itu yang saya ingin tanyakan.
Ini kan yang kita.
Nanti ada lagi, ada pusat, ada tempat.
Kita sebut ini partai.
Katanya ini kan relawan biasa saja.
Memang kita jadi susah melihat ini seperti apa.
Ada nanti pada saat setelah koalisi resmi.
Kemudian pasti ada tempat.
Tim pemenangan resmi ada. Ada.
Yang mau kita sebutkan itu.
Bung Ferry, baik ini formal atau informal.
Kalau ini sekber partai.
Kita sebut saja sebagai sekber partai.
Nggak usah terpaku.
Pokoknya ini sekretaris bersama.
Kalau ini relawan.
Maka pertanyaan saya.
Apa keberatannya PAN?
Kalau itu relawan.
Tapi kalau ini sekber partai.
Keberatan. Karena koalisi belum dibentuk.
Jadi tidak relevan juga kita sebut ini sebagai.
Kan sudah ada penjelasan Bang Ferry.
Bahwa tadi itu informal.
Ini sekber partai yang bersifat informal.
Tetapi ini tetap sekber partai. Kira-kira gitu loh.
Dalam kerangka itulah saya bisa memahami.
Yang ingin saya tanyakan lanjutannya.
Ketika ini sekber partai.
Yang sifatnya informal.
Bukan berarti koalisi yang resmi.
Menurut Anda ini ada hal yang diperlukankah?
Menarik karena kita menarik untuk kita sorot.
Ini hal yang diperlukankah?
Lazimkah dalam perpolitikan kita?
Itu kalau semuanya final.
Kalau semuanya final gitu loh.
Kalau misalnya katakanlah tiga partai ini.
Menganggap bahwa calon presidennya adalah Pak Prabowo.
Memang bukan hanya sekarang.
Mestinya sih dari kemarin-kemarin sudah mereka deklarasikan.
itu wajar kalau formal ya
Artinya belum final ini.
Khususnya bagi.
Belum final penunjukan nama Pak Prabowo sebagai calon presiden.
Oleh karena itulah mereka mengatakan stop dulu.
Nggak pakai sekber-sekberan kan kira-kira.
Karena kami masih berkomunikasi dengan pihak pihak lain gitu.
Karena rata rata umumnya.
Di sekber itu dimajukan.
Karena memang sudah ada kesepahaman bersama.
Bahkan pada level yang sangat praktis.
Nah, dalam hal ini kalau kita lihat di antara Gerindra dengan Pak PKS ini.
Calon presiden mereka adalah Pak Prabowo.
Selesai di situ dan oleh karena kesatuan itulah.
Mereka kemudian membuat.
Yang sekarang ditarik PAN.
Nah, kalau itu sekber meskipun sifatnya informal.
Tetapi melibatkan partai, PAN ya.
Pertama, secara politik merasa nggak tepat.
Karena mereka masih membuka diri kepada siapa pun kan.
Itu yang kedua.
Yang kedua adalah soal.
Ini kalau meskipun itu sekretariat bersama.
Partai yang sifatnya informal.
Tapi kalau itu partai.
Mesti harus ada surat menyurat.
Harus ada pelimpahan kewenangan kepada seseorang.
Untuk ikut berserta di dalam sekber bersama itu.
Yang boleh jadi kemudian keputusan.
Politiknya nggak ada.
Kira-kira gitu loh.
Artinya tujuannya apa bentuk dibentuk bentuk?
Kalau dalam perspektif dalam kerangka Gerindra PKS sudah benar.
Kalau dalam kerangka PKS dengan Gerindra udah benar.
Sudah benar, yakin?
Karena mereka.
Sudah benar?
Karena ada pernyataan PKS yang juga keberatan sebenarnya.
Nah, itu dia.
Ada pernyataan PKS yang keberatan.
Itulah mengapa saya masuk tadi Bung Indra ke pertanyaan.
Mereka keberatannya pada sekbernya atau pada strukturnya.
Oke, kita lihat ya, kita lihat ya.
Dari Suhud Alynudin ya.
Kita simak dulu infografisnya berikut ini.
Ya, ini adalah apa ini? Direktur Pencapresan DPP Pusat PKS.
Kita munculkan ya di layar yang lebih besar ya.
Agar bisa kita lihat bersama.
Baik ini ya.
Kami ambil dari Detikcom Selasa 29 Mei 2018.
Suhud Alynudin, Direktur Pencapresan TPP Pusat PKS.
Kami tidak ingin mendahului takdir mengingat masih terbuka peluang.
Perubahan konstelasi politik hingga pendaftaran capres-cawapres.
Hingga bulan Agustus mendatang.
Ya, kalau saya sih menanggapinya nggak terlalu banyak perubahan.
Kalau itu konteksnya PKS.
Saya rasa mereka udah ngunci diri mereka bersama dengan Gerindra.
Ya paling komposisinya nanti yang berubah capresnya tetap.
Capresnya mungkin bisa berubah macam macam gitu loh.
Tapi memang di konteks PAN-nya jadi relevan.
Karena memang mereka belum sampai sejauh ini.
Belum mengatakan bahwa paket A, paket B, paket C itu sebagai calon presiden gitu.
Nah, bagaimana kalau soal PKS ini menurut Anda?
Sepakat mereka di dalam sekber itu sepakat sebenarnya.
Pernyataannya kan normatif yang disampaikan tadi.
Jadi betul bahwa kita memang tidak boleh mendahului takdir, pasti.
Dan oleh karena itu saya tadi sampaikan secara tegas bahwa.
Proses pembentukan sekretariat bersama yang di Jalan Taman Amir Hamzah ini.
Adalah proses inisiatif apakah itu relawan ataupun unsur unsur partai.
Tetapi ini adalah sifatnya informal.
Karena yang formal nanti adalah ketika partai-partai.
Secara resmi berkoalisi.
Dan kemudian partai-partai akan menetapkan calon presiden dan calon wakil presidennya.
Setelah itu pasti ada membentuk tim pemenangan resmi.
tim pemenangan resmi ya
Partai politik yang berkoalisi.
Nah, sekber yang sekarang itu pembentukan strukturnya tadi.
Apakah tugas utamanya apa kira-kira nanti? Ya, itu kan
Ada apa namanya koordinatornya Pak Taufik dari Gerindra.
Kemudian ada teman-teman dari PKS gitu.
Jadi sebenarnya ya ini aja lah sifatnya koordinatif.
Saya mau tanya Bung Ferry.
Bukan struktur yang sifatnya. Saya mau tanya dulu.
Ini kan seperti ada penyangkalan dari PKS ya.
Kalau begitu penunjukan nama nama itu atas memang kemauan orang PKS nya atau.
Menurut saya tadi ya, karena ini sekali lagi sifatnya informal.
Pasti tidak ada penunjukan yang sifatnya terdokumentasi melalui surat administrasi.
Penunjukan resmi pasti ini sifatnya ya tadi informal.

Struktur ini dibentuk.
Yang ada aja.
Dibentuk bersama dengan orang orang PKS juga.
Ya pastilah.
Kemudian nama nama yang ada kan kemarin juga ada nama nama yang teman teman dari PKS.
Tapi proses pembentukan penyusunan struktur yang ada.
Saya pun juga baru dengar belakangan juga nih, Mas.
Jadi sebenarnya ya nggak apa-apa juga.
Jadi sebenarnya sekber ini Gerindra sendiri mengetahui nggak sih sebenarnya? Keseluruhan.
Kalau kita dengar kan pasti nggak ada masalah.
Karena kan pasti niatnya adalah dalam rangka untuk mengkoordinasikan pekerjaan kegiatan-kegiatan.
Yang ada di dalam sekretariat bersama.
Artinya itu yang saya sebut tadi, pernyataan PKS tadi tidak relevan lagi.
Kenapa gitu? Karena pembentukan struktur ini juga melibatkan orang PKS.
Kalau menurut pengakuan Bang Ferry ya.
Oke, baik. Nanti kita lanjutkan lagi setelah jeda berikut. Tetaplah bersama kami di Prime News.
Baik, itu tadi saya kembali sedikit ya ke soal protes dari PKS.
Tapi dari PKS sendiri memang sudah tidak ada keberatan lagi yang masuk ke Gerindra ya, soal klaim ini.
Kalau apa namanya lambang partainya waktu kemudian kita deklarasikan itu nggak ada keberatannya.
Cuma mungkin kalau sekarang ada tanggapan yang masih bersifat normatif menurut saya.
Mungkin karena memang agak mendadak ini penyusunan formal.
Strukturnya, tetapi sebenarnya menurut saya ya struktur ini harus difahami aja.
Bahwa ini ada niat baik di antara teman teman yang aktif di sekretariat bersama ini untuk.
Karena kan kalau kita lihat ada ketua umum, ada sekjen dan lain sebagainya.
Bukannya itu kemudian siapa yang harusnya jadi ketua umum, siapa yang jadi sekjen.
Mungkin itu juga inisiatif sendiri yang tidak kemudian melibatkan partai secara formal.
Oleh karena itu menurut saya sebenarnya ini harusnya ditanggapi biasa saja.
Bahwa ini adalah kegiatan.
Sekretariat bersama di antara teman teman yang apakah itu relawan atau teman teman.
Ini kita lihat ya Pak Edi ya.
Di belakang ini ya, ini bukan CNN yang membuat ya. Ini kalau kita lihat, kita ambil dari detik.com.
Tapi memang diambilnya dari sumbernya adalah website sekberindonesia.id ya.
Ada di Facebook, kemudian ada di apa namanya berbagai media sosial lah intinya.
Di sini dicantumkan ketua umumnya Pak Taufik ya, Muhammad Taufik, sekjennya Pak Idrus. Nah,
Di sini dicantumkan di sini. Nah, ini.
Yang dianggap.
Keberatan oleh PAN begitu ya.
Jadi sebelum ada keputusan.
Sebaiknya kita jangan dulu.
Walaupun itu informal, walaupun itu semi formal.
Kalau informal saja ya kita diundang hadir, bahkan kita berkontribusi memberikan masukan ya terkait masalah ekonomi, politik.
Itu silahkan saja.
Itu tentu siapa pun mengundang kami pasti akan upayakan untuk kita hadiri dan memberikan manfaat.
Walaupun nanti terbentuk persepsi di publik begitu ya.
Kesannya acara-acara sekber ini kalaupun misalnya nanti kan kemudian ada media yang meliput.
Acara sekber besar dilakukan karena sudah ada kepengurusannya.
Ada politisi-politisi PAN di sana.
Bukankah itu akan terbentuk persepsi juga?
Intinya kan begitu, terbentuk persepsi juga bahwa memang koalisinya adalah bertiga ini.
Saya pikir tidak ya, dalam artian begini.
Teman teman kita pun, pengurus pengurus PAN itu hadir di berbagai komunitas dan diskusi yang diundang oleh kelompok kelompok yang memang berafiliasi mungkin dengan partai partai politik lain.
Saya hadir dalam beberapa kali dalam kesempatan diskusi dengan.
GMNI misalnya. Itu saya hadiri dan saya datang.
Tapi bukan berarti bahwa kita langsung memiliki kerjasama, berafiliasi, bahkan menjadi cikal bakal berkoalisi dengan partai tertentu.
Jadi saya pikir itu terbuka saja bagi kita ya.
Tetapi tadi yang Mas Ferry sampaikan, kalau memang sudah ada logonya PAN, tolong Mas Ferry ya disimpan saja dulu.
Jaga jangan berdebu, Mas.
Mungkin suatu ketika bisa kita gunakan bersama-sama.
Bang Ferry, bagaimana Bang Ferry?
Gitu aja lah.
Ini kayaknya menjadi pemadam kebakaran ini Bang Ferry.
Enggak lah, menurut saya.
Akibat perdebatan-perdebatan di bawah, bukan?
Kesalahpahaman, ya pokoknya kita punya semangat yang sama.
Saya yakin sebenarnya dengan kehadiran teman-teman Partai Amanat Nasional memberi kontribusi, terus kemudian hadir pada saat peresmian Sekber kemarin, sebenarnya sudah ada. Bang Ferry.
bang ferry tapi ini bukannya
Tapi tinggal nanti supaya nanti tadi saya sampaikan supaya jangan kemudian terbangun persepsi gitu.
Jadi ya udah.
Simpen dulu aja logonya, logo yang awal aja ada Gerindra.
Yang PAN disimpan.
Kan. Yang
Dijaga gitu ya.
Nanti pada saat nunggu rapim selesai putusannya apa.
Dan pasti insya Allah lah.
Pasti, ini udah pasti katanya.
Beda mungkin.
Kan gitu.
Beda dengan mungkin. Tapi sebenarnya bukankah ini kemudian bisa menunjukkan bahwa sebenarnya Gerindra kemudian lagi kesulitan ini untuk memilih calon wakil presiden? Wow.
Apa itu dari PAN, apa itu.
Pak Jokowi kali karena elektabilitasnya jatuh.
Kemudian nilai tukar rupiah juga sekarang jeblok.
Kesulitan milih cawapres bukan soal ekonomi.
Stok cawapresnya banyak.
Dan apalagi kemudian tadi ada informasi dari Mekah tadi, jadi apa namanya ya tambah stok.
Rasanya ya makin memudahkan insya Allah kita dalam proses memilih pasangan presiden dan wakil presidennya ke depan gitu.
Oke, Bang Rey, kalau Anda melihatnya seperti apa kira-kira?
Ini menunjukkan apa sih?
Nggak baru kali ini kan kemudian antara.
Memang problemnya di sini.
Problemnya ada yang merasa didahului, ada yang merasa nggak dilibatkan.
Dan semua itu penting di dalam psikologi politik Indonesia ya.
Jadi tidak hanya sekedar melihat kecenderungan kecenderungan.
Tetapi sapa, salam, silaturahmi, macam macam itu bagian yang integral dalam tradisi politik kita. Gitu.
Sehingga sekalipun kadang-kadang masalahnya sepele, bukan masalah yang besar.
Udah oke di tataran besarnya macam macam gitu.
Muncul yang beginian nih.
Oh, kita nggak pernah dilibatkan dalam rapat tuh.
Anda maju duluan aja.
Tiba-tiba sudah ada ketua umumnya.
Soal ketersinggungan ya.
Soal ini macam macam dan seterusnya gitu.
Itu satu hal.
Itu kalau kita menganggap persoalannya di situ.
Tapi kalau ada persoalannya misalnya ini bukan hanya sekedar persoalan ketersinggungan.
Soal tidak dilibatkan.
Soal merasa dia kok ingin mendominasi macam macam gitu.
Tapi kalau ini soal pilihan politik ya tentu akan lebih besar sekali gitu.
Nah, saya lihat di PAN ini adalah soal yang kedua.
Belum ada Rapimnas itu tadi yang 2000.
Artinya PAN masih memungkinkan untuk menjajaki koalisi dengan siapa pun.
Oleh karena itu mereka menjaga jarak betul.
Jangan seperti memiliki kecenderungan kepada kelompok tertentu.
Meskipun tentu saja pada tingkat tertentu ada.
Itu bisa merugikan PAN kalau tidak menjaga jarak tertentu itu?
Dengan kelompok mana pun misalnya.
Kalau memang pilihan politiknya adalah mau ke A mau ke B, ya tentu dia harus jaga mudanya.
Tapi seperti PKS memang.
Awal mengatakan bahwa kami dengan Gerindra.
Ya tentu dia mengunci dirinya dengan Gerindra itu.
nah oleh karena itulah
Oleh karena itu bagi saya.
Misalnya pernyataan PKS yang tadi itu macam macam itu.
Masih tidak banyak.
Terlalu banyak ininya implikasinya secara politik.
itu berbeda dengan perlalakan pan ya
itu berbeda dengan pan
Karena akan tetap di situ.
Mungkin hanya soal apa namanya koordinasi internal di lingkungan PKS tidak jalan, kira kira begitu.
Tapi tidak dengan serta merta menurut saya ya.
Mereka akan mengatakan.
Ya kami akan keluar deh dari apa namanya sekber itu. Nggak.
Sampai sejauh itu juga.
Tapi kan perkembangan waktu kan PAN selalu posisinya antara.
Kalau tidak ke apa namanya bersama Pak Prabowo.
Karena di situ ada Pak figura Pak Amin Rais begitu kan.
Atau mungkin tetap di Pak Jokowi.
Karena sekarang juga berkoalisinya dengan pemerintahan Jokowi.
Kalau kita lihat apa namanya hal terbaru ya.
Yang disampaikan oleh Pak Amin Rais.
Lagi-lagi yang kita kutip dari detik.com berikut ini.
Kita akan lihat bersama infografisnya ya.
Baik, ini yang terbaru dari Pak Amin Rais hari ini.
Dengan berita yang mengatakan menunjuk foto Presiden Jokowi.
Mungkin kita bisa munculkan screen capture-nya ke layar yang lebih besar.
Kita ulang lebih, ya kita ulang lagi ya mungkin.
Baik, ini detik.com hari ini ya, 29 Mei.
Tunjuk foto Jokowi, Amin Rais ini akan dilengsarkan Allah.
Tidak pertama kalinya ya, sudah bukan pertama kalinya dilakukan oleh Pak Amin.
Kita melihat secara jelas, kita perhatikan pemimpin yang akan dilengsarkan Allah itu.
Biasanya langkahnya dari salah ke keliru, dari keliru ke blunder, salah lagi dan seterusnya.
Kata Amin Rais dalam sambutannya.
Sambil menunjuk foto Joko Widodo atau Jokowi yang ada di dinding aula.
Dalam Rakornas PA 212 di Aula Sarbini.
Hari ini, Rakornas PA 212 hari ini begitu kan.
Itu dalam posisi yang seperti ini.
Jadi apakah bagaimana itu Pak Edi kembali menyikapi?
Menyikapi apa yang dilakukan oleh Pak Amin Rais hari ini.
Apakah itu bisa menjadi barometer arah politik dari PAN lagi-lagi ataukah bukan sama sekali menjadi barometer?
Pak Amin Rais sebagai pendiri PAN tentu pendapatnya itu merupakan pendapat yang kami akan pertimbangkan secara sangat serius.
Dan sangat berharga ya. Dan itu menjadi salah satu PR kami yang akan kami bawa ke dalam Rakernas nanti.
Itu jadi agenda penting.
Tetap di bawah itu ya?
Pasti kita akan bawa.
Masukan masukan dari Pak Amin Rais tersebut ya.
Khusus dari Pak Amin Rais ya.
Dan itu pasti akan dibahas dan itu dijadikan bahan pertimbangan yang sangat penting dan serius. Ya.
Tetapi kembali lagi ya, teman teman yang lain juga sekarang sedang melakukan komunikasi komunikasi politik.
Yang mana ini juga merupakan masukan penting yang akan dibahas dalam Rakernas.
Jadi ya berbagai masukan itu akan kita godok bersama untuk kerucutkan menjadi sebuah keputusan.
Dan keputusan itu ya nanti akan kita sampaikan dan itu akan diikuti oleh seluruh kader PAN, seluruh pengurus PAN.
Menjadi keputusan bersama yang kita taat padanya.
Oke, kan berkembang berita hari ini kan dari Pak Amin Rais tadi.
Sekarang saya akan melihatkan kembali pernyataan dari Ketua Umum Partai Golkar ya, Pak Airlangga berikut ini.
Namanya koalisi itu sifatnya dinamis.
Jadi sedangkan koalisi itu kan nanti akan bermuara kepada pilpres yang jadwalnya pada bulan Agustus.
Dengan demikian dinamis.
Apa yang berkembang itu sesuatu hal yang biasa saja.
Dan antar partai masih saling berkomunikasi secara lancar.
Jadi tidak ada yang perlu dikhawatirkan karena seluruh komunikasi itu cair.
Dengan yang ada sekarang sebetulnya relatif sudah terbentuk strukturnya.
Jadi tinggal mungkin tambah 1-2 partai lagi.
Saat Partai Golkar memutus Pak Presiden, itu kan kita tidak bicara masalah itu.
Tetapi tentu dinamika akan terus berkembang.
Ya, aspirasi yang berkembang dari berbagai pihak tentu perlu didengar.
Dan saya yakin Pak Presiden juga akan memperhatikan hal-hal tersebut. Ya.
Tapi ada juga pernyataan dari Pak Erlangga tadi yang mungkin tidak terangkum di situ.
Adalah soal dalam bulan ini. Ya, ada dua partai yang akan segera bergabung dengan pemerintahan.
Kalau dengan asumsi 10 partai yang ada di DPR begitu ya.
Kalau kita lihat kan enam sudah ke Pak Jokowi ya.
Tinggal 4, Demokrat dan PKS, PAN.
Gerindra dan PKS satu kubu sendiri.
Sebetulnya yang kemungkinan di luar ini kan cuma.
Yaitu Demokrat dengan.
Ya kan PKS Gerindra sudah kan PKS.
PKS Gerindra sudah dipisahkan dari kelompok yang itu kan.
Tinggal Pan Demokrat.
Nah, artinya Pan Demokrat ini benar ada tanda-tanda akan ke bagaimana ini? Saya begini.
Saya pikir juga dengan segala hormat pada teman teman parpol ya.
Tapi saya kira juga mungkin posisi PKS juga masih belum firm.
Karena belum diputuskan.
Karena menurut saya begini, PKS kan masih mensyaratkan agar dari 9 nama itu.
Dari 9 nama itu yang sudah diajukan diminta untuk dipinang sebagai cawapresnya Pak Prabowo. Gitu.
Nah, asumsinya jika tidak ada yang dipinang dari 9 nama itu.
Bagaimana kemudian sikap politik PKS?
Apakah tetap berkomitmen untuk melanjutkan dengan Pak Prabowo?
Ataukah kemudian memilih alternatif yang lain.
Nah, itu saya pikir juga masih bisa kita manfaatkan posisi PKS saat ini ya.
Tetapi dengan tidak memperpanjang perdebatan terkait hal itu ya.
Kami kembali lagi.
Pan itu andai kata pun.
Dan saya kembali lagi.
Saya pribadi berandai-andai.
Andai kata kami tidak memilih untuk berkoalisi dengan Pak Jokowi, ya.
Kita juga membuka opsi.
Belum tentu kita dengan Pak Prabowo.
Karena kita masih menjalin komunikasi.
Kalau pada saat komunikasi itu sudah final dan akhirnya pilihannya jatuh ke Pak Prabowo ya alhamdulillah. Ya.
Tetapi kalau tidak terjadi dengan Pak Prabowo, dengan teman teman lain pun alhamdulillah juga.
Jadi menurut saya ya kembali dengan apa yang disampaikan oleh Pak Airlangga.
Komunikasi politik masih cair sampai saat ini.
Dan akan cair dan saya yakin bahwa partai-partai politik akan menentukan di last.
Bukan berarti yang dimaksud Pak Erlangga misalnya PAN dan Demokrat akan bergabung dalam koalisi Pak Jokowi ya?
Sebelum Bang Ferry ya.
Bukan PAN yang dimaksud ya?
Saya nggak tahu apa yang dimaksud oleh Pak Airlangga.
Tetapi kembali lagi ya, saya tidak bisa mendahului proses ya.
Tetapi kita lihat saja nanti setelah rakernas kita.
Agak sulit jawab.
Silahkan Bang Ferry.
Jadi pernyataan Pak Airlangga Hartarto tadi sebenarnya kalau bahwa ini situasinya masih sangat dinamis.
Itu juga berlaku buat Partai Golkar.
Dan partai-partai yang mendukung Pak Jokowi.
Pertama, asumsinya bahwa misalkan.
Bahwa rupiah anjlok.
kalau ke angka empat belas lima ratus atau mendekati lima belas mudah mudahan nggak ya
Tapi kalau itu yang terjadi.
pengubah peta politik
Mempengaruhi partai-partai yang semula mendukung Pak Jokowi.
Termasuk Partai Golkar.
Dan apalagi mengingat Partai Golkar kan sebelumnya tahun 2014 kan bersama kita.
Sebenarnya jadi yang relatif paling gampang.
Dalam pengertian dinamis.
Sebenarnya justru Partai Golkar.
Dan oleh karena itu menurut saya.
Kami dari Partai Gerindra dan PKS.
Mudah-mudahan insya Allah dengan Partai Amanat Nasional.
Tetap kemudian melakukan proses dengan semangat yang tetap terjaga.
Mudah mudahan nanti dengan tambahan partai yang sekarang sudah.
Saya pikir punya semangat yang sama dengan.
Kemarin Pak SBY pakai kaos itu.
Itu kira-kira kesimpulan.
Yang penting asal jangan Pak Jokowi deh.
Ini persepsi sendiri nih.
Kan kita nggak ada Demokrat yang bisa menjawab.
Jangan diam itu artinya kan bergerak.
Bergerak itu bisa konotasinya bekerja.
Jadi kan bisa juga kayak gitu kan.
masing masing persepsi ya
Persepsi ya. Partai Demokratnya.
Nafas dan semangatnya bersama dengan kita.
Jadi dinamisnya itu tidak hanya berlaku di Gerindra dan kawan-kawan ya.
Yang paling sangat dinamis ya Partai Golkar lah.
Kayaknya nggak terima banget nih Pak.
Partai Golkar ngomong gitu.
Penutup terakhir, Bang Rey.
Jadi kalau membaca.
Saya membaca PAN-nya.
Kira-kira terbentuk nggak itu?
Kan ini ujungnya kan kemudian bicara koalisi empat partai ini sebenarnya.
Dari yang disebut Demokrat.
Kemudian PAN, PKS, Gerindra.
Mungkin nggak itu terjadi kira-kira?
Menurut bacaan saya yang agak pasti.
Itu kan Pak PKB.
Gerindra dengan PKS.
Itu sudah pasti ya.
Di PAN ini mungkin masih tarik menarik.
Di satu segi kelihatan Pak Amin tetap mendorong ini.
Supaya masuk di koalisinya Pak apa namanya.
Tapi di satu yang.
Mungkin sebagian yang di dalam diri PAN.
Membacanya secara realistis saja gitu.
Misalnya kalau ikut dengan kubunya Pak Prabowo kita dapat apa?
Implikasi elektoralnya juga seperti apa.
Dan seterusnya gitu loh.
Nah, oleh karena itulah mengapa sampai sekarang PAN belum bisa memutuskan.
Artinya kan terjadi perdebatan.
Kalau sekiranya memang PAN itu dibaca Pak Amin Rais.
Kan mereka nggak perlu keberatan dong.
Dengan sekretariat bersama ini ya.
Artinya sekarang ada keinginan juga di internal partai pan ini.
Untuk tidak selalu apa yang dikatakan oleh Pak Amin Rais.
Mengapa Pak Amin Rais?
Membuat pernyataan yang kelihatan sangat.
Berulang kali ya?
Berulang kali seperti ini.
Justru bacaan saya.
Untuk membuat psikologi PAN memang jauh dari Jokowi.
Persepsi yang terbangun di publik juga akan seperti itu.
Setidaknya di internal PAN.
Jadi di internal PAN ini terbentuk kesadaran.
Yang seolah olah memang kita berbeda dengan Jokowi.
Kenapa Pak Amin Rais melakukan itu?
Ya itu tadi, karena memang di dalam internalnya juga.
Kemungkinan tarikan ke Pak Jokowi juga ada. Sehingga.
Dengan begitu langsung di breeding.
Batasan oleh Pak Amin Rais.
Dengan pernyataan yang terus menerus.
Sangat bombastis itu.
Kita lihat dinamika perkembangan dinamika politik.
Dari koalisi apakah akan terbentuk atau tidak.
Termasuk juga yang dari kubu sana.
Tapi saya ucapkan terima kasih.
Bang Ferry, Pak Edi dan juga Bang Ray Rangkuti.
Rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
Tetaplah bersama Prime News.